Seorang perajin layangan yang juga pengurus masjid di Kecamatan Larangan, Kota Tangerang, Banten.
Mampu berangkat ke Tanah Suci untuk menjalankan ibadah haji tahun ini.
Ya, selain dari menabung selama bertahun-tahun,
Ia juga dibantu oleh sahabat lamanya yang tinggal di salah satu negara di kawasan Afrika.
Ungkapan jika sudah rejeki, maka tidak akan ke mana.
Inilah yang dialami Syahril Muhammad.
Kegiatan sehari-hari kakek tiga orang cucu ini hanyalah seorang perajin layang-layang tradisional.
Setiap hari, Syahril hanya menghasilkan uang Rp25.000 hingga Rp50.000 dari menjual layang-layang buatannya.
Penghasilan yang tidak seberapa untuk bisa menabung demi menunaikan kewajiban berhaji ke Tanah Suci.
Namun, sang Khalik punya rencana terbaiknya sendiri.
Walau Syahril telah bertahun.
Tahun-tahun menabung, bahkan mencari tambahan penghasilan dengan mengajar mengaji dan memandikan jenazah.
Semua impiannya baru menjadi kenyataan setelah ia menerima bantuan dari sahabat lamanya yang tinggal di Afrika untuk segera naik haji.
Cuma ada kerajinan tangan itu yang saya bikin layang-layang.
Harganya dari 35.000 sampai 50.000 rupiah.
Tahu-tahu ada orang minta.
Berdoa kepada saya.
Lalu saya berikan doa.
Kerja sampai ke Afrika, begitu aja pulang dari Afrika.
Langsung saya dipanggil berhaji.
Langsung setor pada tahun itu.
Pada waktu itu tahun 2011 kalau tidak salah.
Niat warga Larangan Selatan, Kota Tangerang, Banten ini berangkat haji.
Insya Allah segera terwujud.
Saat ini, Syahril telah terdaftar dalam kelompok.
Terbang 41 Kota Tangerang, Banten.
Pertengahan Agustus ini, ia segera berangkat ke Tanah Suci.
Dodi Wahyudi, Tangerang.